Jangan lupa sholat bergantian.
Dedeh, udah mau maghrib baru nyapu.
Iya cu, tadi Dede teh keluar dulu sebentar.
Jadi baru sempet sekarang nyapunya.
Yang, kamu dipecat ya?
Gak tahu salah saya apa.
Main pecat aja.
Berarti sekarang saya sudah bisa manggil Kang Ujang.
Itu ada siapa tuh? Tuh.
Kita naik motor ya.
Tuh ada siapa?
Itu ada siapa tuh?
Selamat siang, Bu.
Iya, selamat siang.
Betul ini rumahnya Pak Saung?
Ini Bu, ada kiriman dokumen dari Hongkong.
Dia mau bermain di taman bermain.
Makasih, Bu.
Tidak boleh menggunting dalam lipatan.
Kita harus masuk ke dalam kainnya.
Tidak usah diladenin, Doi.
Nanti tambah parah.
Menggunting dalam lipatan itu.
Artinya mengkhianati sahabat.
Seperti teman kita.
Menggunting dalam lipatan.
Jadi ketua PKK.
Kita jadi banyak kegiatan.
Katanya juga mau diadain kegiatan berkebun.
Setiap rumah harus tanam bunga.
Biasanya kamu yang paling getol.
Loh, Jang. Ayo kita jogging lagi. Kang.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau pulang?
Sekolah. Iya, Mak, kasihan.
Mak, ini teh lagi kita pikirin.
Mak nggak mau dianterin?
Ah, nggak usah.
Nanti kamu kelayapan lagi.
Mertua suuzon terus.
Jangan ngelayap ya.
Gimana kalau kita susupkan orang ke ladang Bagja, Kang?
Pura-pura gabung sama Bagja garap lahannya.
Kamu pikir Bagja akan menceritakan semua rencananya ke semua orang?
Yayat, kalau kamu mau maju, upgrade pemikiran kamu.
Dari kantor, Kang.
Banyak orang yang didapat.
Tenang saja, Cu.
Kang Yayat pasti bantu untuk kirim istri-istri mereka jadi TKW.
Begini Kang Edet, Kang Yayat.
Kang Bagja teh ngajakin cucu ketemuan di Bogor.
Cucu juga gak tahu.
Gak dikasih tahu ada urusan apa?
Mungkin dia suka sama kamu, cu.
ayubah aduh pas
Mempengaruhi kamu.

darah kysih kang
Yayat. Dari mana?
Banyak orang yang didapat.
Tenang saja, Cu.
Kang Yayat pasti bantu.
Untuk kirim istri-istri mereka.
Begini, Kang Edet.
Kang Bagja teh ngajakin cucu ketemuan.
Cucu juga gak tahu.
Gak dikasih tahu ada urusan apa?
Mungkin dia suka sama kamu, cu.
Mungkin dia mau mempengaruhi kamu.
Karena semakin banyak istri.
Yang mau jadi TKW.
Perjuangan Bagja akan sia-sia.
Dan tidak berhasil.
Dari mana saja kamu, Sobri?
Hari ini baru pulang.
Dari Bogor, Pak.
Bagaimana doa Bapak dikabulkan?
Kalau dalam pikiran kamu tuh yang ada cuma Dede terus.
Ya kan tes penerimaannya.
Di Bogor atuh, Bapak.
Alhamdulillah kejawab semua.
Betul tidak jawabannya, itu yang penting.
Salah semua ya percuma.
Ya insya Allah benar semua, Pak.
Tolong antar bapak ke musola.
Udah mau maghrib.
Udah mau maghrib baru nyapu.
Iya cu, tadi Dede teh keluar dulu sebentar.
Jadi baru sempet sekarang nyapunya.